pada saat ini
Kelompok meriam artileri gerak sendiri melaju cepat.
Di lokasi yang ditentukan,
Para prajurit pengawak berhamburan.
Dan mempersiapkan penembakan meriam.
Tak sampai 10 menit sejak berhenti,
Meriam telah siap ditembakkan.
Ini adalah salah satu alutsista.
Milik Korps Artileri Medan TNI Angkatan Darat.
Yaitu meriam AMX MK61.
Meriam artileri buatan Prancis ini
Memiliki kemampuan gerak sendiri.
Karena ditempatkan di atas sasis.
Tank roda rantai.
Alhasil, meriam AMX MK61.
Memiliki mobilitas tinggi dan mudah digerakkan.
Ke seluruh medan tempur.
Senjata utama berupa
Meriam artileri bisa menghancurkan.
Sasaran sejauh 15 km.
Selain itu, sistem senjata ini bisa melaju.
Dengan kecepatan maksimum 60 km per jam.
Dan menempuh jarak 350 km.
Sekilas cukup tangguh, bukan?
Tapi jangan kaget.
Alutsista ini ternyata buatan tahun 60-an.
Bahkan pada awalnya,
Meriam ini dibeli dalam rangka persiapan.
perang trikora di tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh
Jika meriam ini masih bisa beroperasi secara baik,
Tentu tak lepas dari kemampuan prajurit TNI AD.
Dalam memelihara alutsista.
Agar alutsista ini selalu siap.
Kira-kira itu butuh kreativitas dan kan.
Karena alutsistanya sudah tua begitu.
Dari dulu mungkin sampai dengan sekarang.
Sudah terus kita laksanakan.
Namanya pemeliharaan rutin.
Mulai dari tingkat 0 sampai dengan tingkat 4.
Kemudian di dalam setiap
Kegiatan pemeliharaan itu ada.
Penggantian-penggantian ataupun pengisian pelumas.
Dan kenyataan di lapangan juga.
Meriam kami masih bisa beroperasi.
Yang sudah-sudah. Ah. Sudah ada undang-undang.
Intinya di poin pemeliharaan. Intinya.
Pemeliharaannya harus sesuai dengan.
Sesuai standarnya gitu ya.
Kemudian dalam pengoperasionalnya juga.
Mengoperasionalkan sesuatu tapi tanpa dia.
Memperhatikan cara memakainya kan bisa rusak.
Tapi untuk anggota kami.
Alutsista ini.
Selalu mempedomani SOP yang ditentukan.
Artinya memang sesuai dengan standar pabrikan.
Tapi kalau misalnya untuk pergantian suku cadang gitu kan.
Mungkin suku cadangnya sudah tidak diproduksi lagi gitu?
Kalau yang kami monitor dari Bengkus masih.
Dia menyimpan itu, menyimpan.
Ada stoknya begitu.
Di tingkat pusat.
Di tingkat pusat. Oke.
Kalau penggantian suku cadangan berarti kan harus sampai pemeliharaan tingkat pusat.
Terus ini satu lagi.
Nantinya alutsista ini akan dimodernisasi gitu.
Diganti dengan meriam yang lebih baru.
Kira-kira persiapan dari
Pelatihan Armet tentang.
Ya kan harus menyiapkan personelnya.
Itu kita sudah melalui proses ini.
Pengenalan untuk masalah.
Bagaimana alutsista itu dari.
Kita sudah melalui tahapan.
Awal untuk pengenalan.
Nanti akan bertahap.
bertahap bertingkat sembilan ratus tujuh puluh delapan
Tahap awal sudah dilaksanakan.
Nanti tahun ini ataupun tahun depan masih akan dilaksanakan.
Berarti masih prosesnya masih akan terus berlangsung gitu ya.
Meriam AMX MK61 milik Batalion Artileri Medan 4 ini bisa jadi masih layak dioperasikan.
Namun dalam perang modern,
Alutsista tua tidak efektif dan tidak efisien.

Jadi pemeliharaannya akan semakin sulit dan mahal.
Lantaran suku cadangnya semakin langka.
Kita selalu menginginkan.
Bahkan menuntut agar TNI menjadi prajurit yang profesional dan modern.
Tapi untuk menjadi tentara yang profesional dan modern.
Tentu ada harganya.
Dan adalah tugas negara untuk melengkapi para prajurit kita ini.
Dengan peralatan yang modern.
Dan sesuai dengan tingkat ancaman yang ada pada saat ini.
Iwan Hermawan, Lastonga Pebro, Bandung, Jawa Barat.